Ya, Musyawarah Majelis Syuro PKS telah resmi mendeklarasikan Anies Baswedan sebagai bakal capres 2024.
Faktor elektabilitas berdasarkan hasil survei sejumlah lembaga.
Membuat PKS yakin meraih kemenangan dengan mengusung Anies Baswedan.
Dan untuk membahasnya malam hari ini sudah ada dua narasumber yang bergabung lewat sambungan Zoom.
Ada juru bicara PKS Pipin Sopian. Selamat malam, Kang Pipin.
Malam, Assalamualaikum Mas Taufik.
Hari sehat semua pemirsa.
Ya, dan juga ada Muhammad Qodari, Direktur Eksekutif dari Indo Barometer.
Selamat malam, Mas Kodari.
Selamat malam Kang Pipin dan Kang Taufik.
Ya, saya akan ke Kang Pipin terlebih dahulu.
Apa saja sebenarnya parameter yang menjadi alasan PKS untuk mendeklarasikan Anies jadi calon presiden?
2024? Ya, PKS sebetulnya adalah partai yang rasional ya.
Dan hari ini membuktikan.
Bahwa kita menunjukkan keseriusan bahwa ke depan kita ingin ada perubahan.
Dengan adanya sosok capres yang kita anggap memiliki tiga kriteria.
Pertama adalah kriteria dia adalah berpotensi menang.
Yang kedua adalah simbol perubahan.
Yang ketiga adalah punya jiwa nasionalis dan religius.
Dan musyawarah Majelis Syuro di PKS ini lembaga tertinggi partai.
Di mana ada kurang lebih 99 orang.
Dari seluruh Indonesia perwakilan dari anggota pengurus partai terbaik di PKS itu hadir.
Kemudian memusyawarahkan siapa calon terbaik yang akan diusung oleh PKS untuk Pilpres 2024 nanti.
Dan walhasil memang bulat mengatakan bahwa Pak Anies Baswedan sebagai bakal calon presiden Republik Indonesia tahun.

Bersama dengan rekan kami dari Partai Nasdem dan Partai Demokrat.
Jadi ini adalah momentum di mana kami secara resmi menyampaikan kepada publik.
Bahwa pilihan 2024 sudah kami jatuhkan satu tahun kurang lebih sebelum pemilu di 2024 nanti.
Jadi kami belajar dari pemilu sebelumnya.
Tidak ada lagi sudden death tiba-tiba memilih.
Kita sudah saat ini.
Selanjutnya tentu kita akan membangun komunikasi yang intens dengan Pak Anies sebagai bakal calon presiden.
Dan juga dengan rekan mitra koalisi kami seperti Nasdem dan Demokrat. Baik.
Untuk menentukan siapa kira-kira cawapres yang akan kita usung ke depan.
Nah, dalam lingkaran Partai Koalisi Perubahan ini kan PKS termasuk yang paling lambat ya untuk mendeklarasikan siapa bakal calon presidennya.
Dan hari ini sudah dideklarasikan begitu.
Dan kalau melihat dari hasil
Ketika Nasdem mendeklarasikan Anies sebagai calon presidennya.
Elektoral Nasdem ini langsung melesat naik dibandingkan PKS dan juga Demokrat pada saat itu yang justru menurun.
Apakah ini juga yang diharapkan oleh PKS saat mendeklarasikan Anies hari ini?
Ya, semua partai tentu berpikir hal yang sama.
Bahwa ada efek ekor jas terhadap pilihan siapa capres atau cawapres yang akan diusung.
Tetapi bagi kami.
Ini adalah bagian dari strategi ya.
Dan saya kira sudah sesuai dengan harapan.
Dan alhamdulillah Nasdem sudah lebih dulu.
Dan akhirnya PKS.
Dan tentu kami memperhatikan ini.
Jadi kami memperhatikan kapan timing yang tepat untuk mendeklarasikan.
Jadi ketika proses ini kami keliling ke berbagai daerah ya.
Kemudian menampung aspirasi dari DPW, DPD se-Indonesia.
Dan kemudian kita keliling juga untuk meminta masukan dari berbagai tokoh.
Dan kita perhatikan bagaimana survei dari waktu ke waktu.
Dan ternyata pilihannya memang ini adalah momentum yang tepat untuk menyampaikan deklarasi kurang lebih 1 tahun sebelum pemilu 2024 nanti.
Jadi bagi kami, kami nikmati proses yang ada saat ini.
Dan kami yakin ya bahwa keputusan dari hasil musyawarah.
Majelis Syuro ini akan menggerakkan PKS, struktur kader, simpatisan.
Untuk mempublikasikan, mensosialisasikan, mengkampanyekan Pak Anies Baswedan sekaligus dengan Partai Keadilan Sejahtera.
Bersama juga dengan para bakal calon legislatif.
Jadi kami ingin mengenalkan lebih dekatlah kepada publik.
Ada PKS yang menawarkan nanti program gagasan.
Kemudian nanti Pak Anies juga yang menawarkan kampanye perubahan dan perbaikan.
Dan di dalam pidato Presiden PKS, Bapak Haji Ahmad Syaikhu tadi menekankan bahwa kita ingin ke depan.
Meskipun nanti misalnya kemarin namanya sudah koalisi perubahan.
Ini yang selalu kami sepakati ya baik dengan Nasdem dan Demokrat.
Kita akan selalu berusaha untuk menindaklanjuti program-program yang
Baik di pemerintahan saat ini.
Dan tentu akan mengkritisi program-program yang tidak pro rakyat di pemerintahan saat ini.
Kami tentu mempertimbangkan itu semua.
Dan kami bersyukur satu suara musyawarah Majelis Syuro secara resmi.
Mendukung Pak Anies Baswedan sebagai bakal calon presiden.
Nah, kalau Bang Kodari sendiri melihatnya bagaimana?
Apakah ini sudah bisa dipastikan Anies Baswedan akan menjadi calon presiden 2024?
Pertama, selamat untuk PKS ya yang sudah menemukan dan yakin dengan calon presidennya.
Sehingga sudah dideklarasikan secara resmi.
Tentunya ini bukan sesuatu yang mengejutkan ya.
Kita melihat ada garis atau ada benang merah yang
Ya sangat jelas lah antara Anies Baswedan dengan PKS.
Bahkan sebetulnya saya menduga harusnya yang pertama-tama mendeklarasikan secara resmi.
Anies Baswedan itu bukan Partai Nasdem.
Tetapi justru.
Itu yang pertama.
Nah, yang kedua.
Kalau ditanya apakah ini sudah memastikan Anies Baswedan untuk
Bisa maju atau tidak.
Menurut saya tentu belum ya.
Pertama, kita kan masih 10 bulan ya.
Bulan menuju pendaftaran pada bulan Oktober nanti.
Atau 10 bulan menuju pendaftaran nanti ya.
Juli, Agustus, September, Oktober.
Masih cukup panjang.
Dan segala sesuatu masih bisa terjadi.
Yang bisa membuat koalisi ini bubar jalan atau tidak.
Tidak jadi berpartisipasi dalam pilpres.
Itu pertama tentu saja yang sudah disebutkan ya.
Bahwa akan ada diskusi tarik menarik antara partai politik.
Mengenai siapa calon wakil presiden yang akan mendampingi Pak Anies Baswedan.
Kita tahu sampai hari ini ya Partai Demokrat menunjukkan keinginan yang sangat kuat ya menurut saya.
Untuk menjadi wakilnya Pak Anies begitu.
Nasdem kelihatannya sudah mengaminkan.
Tetapi apakah kemudian nanti PKS misalnya akan setuju Anies sebagai AHY sebagai calonnya wakilnya Anies?
Tentu ini belum pasti juga gitu ya.
Dan saya juga mendengar bahwa PKS juga sebetulnya ingin agar kadernya.
Bisa jadi calon wakil presiden.
Yang kedua, katakanlah misalnya tidak ada masalah mengenai calon wakil presiden.
Tidak ada jaminan bahwa Anies Baswedan itu elektabilitasnya akan tetap tinggi ya.
Seperti hasil survei pada hari ini.
Bisa saja terjadi dinamika di mana Anies Baswedan misalnya mengalami penurunan elektabilitas.
Kemudian sebaliknya ada calon lain yang elektabilitasnya mengalami peningkatan atau penanjakan.
Data survei yang kemarin dirilis oleh Litbang Kompas misalnya.
Itu kan menunjukkan ada satu nama sekarang yang muncul di papan tengah.
Ya, yang sebelumnya nggak ada, yaitu Ridwan Kamil.
Nah, apakah Ridwan Kamil ini misalnya akan tetap di papan tengah atau dia naik ke papan atas?
Itu kan juga sesuatu yang mungkin mungkin saja terjadi.
Dan resiko kenaikan Ridwan Kamil itu berdampak pada penurunan Anies Baswedan.
Itu bisa saja terjadi.
Karena sampai hari ini kan kalau kita lihat hasil hasil survei.
Suaranya Anies Baswedan itu ya Jakarta, Banten, Jawa Barat, dan katakanlah Sumatera.
Nah, di masing-masing wilayah itu Anies Baswedan tidak sendirian.
Di Jawa Barat misalnya ada Ridwan Kamil yang gubernur Jawa Barat.
Selain Pak Prabowo yang memang selama 2014-2019 notabene memang merajai wilayah Jawa Barat.
Kemudian di Sumatera.
Nggak ada Ridwan Kamil.
Tapi ada Prabowo.
Nah, bukan mustahil juga misalnya Ridwan Kamil nanti pelan-pelan mendapatkan penerimaan di
Jadi sebetulnya kalau nanti menjelang bulan Oktober terjadi penurunan elektabilitas Anies Baswedan,
Bukan mustahil nanti akan ada fenomena balik badan nih ya.
Banting setir gitu.
Kalaupun misalnya tidak dari PKS, bukan mustahil misalnya dari partai partai yang lain.
Koalisi ini memiliki kerentanan yang tinggi karena dia mensyaratkan tiga partai.
Untuk bisa memenuhi persyaratan 20.
Agak berbeda dengan katakanlah misalnya PDI atau Gerindra.
PDI bisa maju sendiri.
Gerindra cukup dengan satu partai.
Tetapi koalisi perubahan ini dia membutuhkan tiga partai.
Nah, tiga partai ini kan punya situasi, kondisi, dan pertimbangan masing-masing.
Yang bisa membuat koalisi ini menjadi rawan untuk tidak terwujud.
Katakanlah misalnya PKS dengan Demokrat tetap maju.
Tapi kemudian misalnya Nasdemnya batal.
Nah, itu tidak bisa memenuhi persyaratan 20%.
Misalnya PKS dengan Nasdem maju.
Tapi Demokrat tiba-tiba nggak jadi mendukung calon misalnya.
Karena harga mati AHY sebagai wakil.
Dan itu bukan sesuatu yang anu ya.
Sesuatu yang aneh ya.
Kalau kita lihat tahun 2014-2019 kan.
Partai Demokrat istilahnya tidak ke mana-mana gitu loh. Jadi.
Jadi Partai Demokrat ini udah dua kali pilpres nggak ke mana-mana.
Dan ya kalau misalnya 2024 nanti mereka tidak dilibatkan.
Atau AHY tidak jadi calon presiden, tidak dianggap sebagai calon presiden.
Lalu mereka tidak ke mana-mana.
Menurut saya itu tidak terlalu mengherankan juga.
Jadi menurut saya ini masih jauh dari pasti untuk bisa terwujud.
Pencalonan Anies Baswedan walaupun sudah ada deklarasi dari PKS. Ya. Begitu.
Saya akan ke Kang Pipin dulu.
Tadi Bang Kodari sempat mengatakan ada fenomena balik badan.
Kemudian ada kerentanan koalisi ini akan tidak solid lagi.
Begitu. Anda sendiri melihatnya akan seperti apa?
Apakah fenomena balik badan ini akan mungkin terjadi?
Lalu bagaimana juga dengan tadi?
Cawapres yang akan mendampingi Anies.
Apakah sudah dipastikan PKS sudah ada diskusi internal?
Terkait dengan wakil calon presiden nanti.
Apakah itu akan dari Demokrat atau dari Nasdem?
Yang pertama, Mas Taufik, kalau saya sama Bang Kodari saya udah maklum lah.
Jadi kalau saya punya pandangan yang optimis.
Ya, Bang Kodari pesimis lah.
Saya kira. Ya, memang tugasnya pengamat untuk skeptis dengan proses politik.
Yang dilaksanakan di partai-partai.
Tetapi karena kami yang terlibat langsung dalam proses diskusi.
Dalam proses musyawarah.
Jadi kita mengetahui betul bagaimana day by day.
Waktu demi waktu yang kita lalui hingga pada detik saat ini.
Bang Kodari, ya saya kira tantangan dari Bang Kodari ini menarik.
Dan tentu kami akan berusaha yang terbaik.
Untuk memenuhi harapan dari rakyat Indonesia.
Dan juga para pengurus dan anggota PKS seluruh Indonesia.
Bahwa ketika putusan ini diambil.
Maka kita akan, kalau bahasa di kami ini.
Sam'an wa ta'atan.
Kita dengar, kita taat, dan kemudian kita akan berjuang bersama-sama.
Ini adalah tonggak bersejarah bagi PKS.
Ketika kita kurang lebih satu tahun sebelum pemilu.
Kita mendeklarasikan bakal capres yang akan kita usung.
Dan kita sangat bersyukur bahwa sudah punya teman.
Yang saling percaya ya.
Membangun komunikasi yang sehat dengan Nasdem dan Demokrat.
Ini menjadi modal utama bagi kami bahwa.
Kapal ini akan segera berlayar.
Dan mencapai target finishnya sampai.
Dan termasuk bagi kami adalah.
Terkait dengan bagaimana menyelesaikan cawapres.
Jadi ini juga bagian dari strategi tentu.
Yang akan diperlihatkan oleh.
Koalisi Nasdem, Demokrat, dan PKS ini.
Tentu kami sudah punya formula.
Bagaimana cara penentuan capres cawapresnya.
Baik mekanisme di internal PKS.
Maupun mekanisme dalam pengambilan keputusan.
Bersama dengan capres kita.
Jadi sebetulnya formulanya tentu.
Kami tidak punya kemewahan untuk menentukan siapa cawapres.
Tapi tadi kami juga tidak akan ngotot-ngototan.
Kami tentu kami empat pihak ya.
Antara PKS, Demokrat, dan Nasdem.
Serta Pak Anies Baswedan akan mencari sosok yang terbaik.
Religius, siapa yang kira kira punya simbol perubahan.
Punya visi yang sama dengan capres kita.
Siapa kira-kira cawapres kita yang punya
Elektabilitas yang tinggi, dengan kerentanan yang
Politik yang rendah.
Jadi semua itu kami bahas dan kami diskusikan.
Dan kami semua akan legowo dan kami akan melihat.
Bagaimana hasil surveinya, bagaimana chemistry.
Dengan capres kita sehingga ada dinamik duo.
Ada duit tunggal dalam kepemimpinan ke depan.
Jadi kami ingin memastikan bahwa capres cawapres ini.
Berjalan dengan harmoni sebelum pilpres.
Dan setelah menang. Jadi ini yang tentu kami perhatikan.
Ya, kalau dari hasil beberapa lembaga survei,
Nama AHY ini sekarang sedang naik gitu dibandingkan dengan AHR.
Apakah ini juga yang akan jadi pertimbangan oleh PKS?
Tidak akan melihat Aher gitu, kemudian tetap akan.
Memasangkan Anies dengan AHY.
Kebijakan partai ya mempertimbangkan segala kemungkinan.
Kami melihat bagaimana dari survei yang kami lakukan.
Hampir setiap bulan kita perhatikan.
Baik yang kami selenggarakan maupun kami melihat.
Dari lembaga lembaga survei independen yang melaksanakan survei.
Dan saya melihat ya kita harus fair ya.
Jadi kita juga melihat kalau misalnya kemarin.
Kita menawarkan Kang Aher, terus kemudian kita lihat.
Bagaimana hasil survei, dan saat ini kita juga melihat.
Bagaimana Mas Ahaye juga tinggi di situ dan punya rekam jejak.
Yang baik ya, dan juga punya bagian dari partai pengusung.
Bagi kami segala kemungkinan ini kami tentu akan lihat dan.
Kami akan bicarakan dengan calon presiden kita.
Dengan Nasdem dan Demokrat.
Siapa kira-kira yang terbaik?
Kami legowo dengan segala keputusan dan kami.
Untuk berlayar ke depan, kapan kira-kira.
Momentum penentuan capres cawapresnya.
Dan kami tentu kalau misalnya dari kader ada yang memang.
Baik, kemudian elektabilitasnya bagus, tentu kita akan.
Tapi tadi kami akan duduk manis dengan harmoni, dengan tenang ya.
Berkomunikasi dengan partai partai lain, dengan Pak Anies.
Untuk menentukan siapa.

Memberikan kontribusi dalam pemenangan di 2024 nanti.
Baik, saya akan ke Bang Kodari.
Kalau dilihat tadi kita berbicara soal calon atau kandidat.
Calon wakil presiden dari Anies.
Partai Demokrat sebagai kendaraan AHY ini apakah mampu?
Membawa Anies nanti bergeser seperti yang Anda bilang.
Ke politik tengah gitu.
Karena kan selama ini Anies dianggapnya sebagai.
Stigmanya adalah di posisi kanan konservatif begitu.
Saya merespon Kang Pipin dulu ya.
Kalau soal PKS sih saya yakin ya, aku yakin bahwa PKS akan.
Istiqomah ya, konsisten mendukung AHY, mendukung Anies.
Karena memang Anies ini capres yang sama dan sebangun dengan PKS.
Dengan kata lain sangat-sangat kompatibel dengan PKS.
Dan saya melihat PKS tidak perlu ngotot harus punya wakil ya.
Bila perlu nanti seperti 2019 kalau calonnya itu bukan dari PKS.
Nanti oleh PKS dikasih stempel sebagai calon Islam tuh.
Kayak Sandi Uno kan dulu dikasih stempel santri milenial begitu.
Karena memang sudah sama dan sebangun sehingga hemat saya.
PKS tetap percaya diri bahwa efek ekor jas itu akan diperoleh oleh.
Oleh PKS walaupun tidak mengambil posisi sebagai wakil presiden.
Dan saya kira itu yang terjadi di

PKS selalu memposisikan diri kepada calon dengan branding calon Islam.
Begitu. Bila perlu kalau misalnya calonnya kurang kredensial Islamnya.
Ya justru PKS yang akan menambal kekurangan itu begitu. Itu.
Itu kelebihan dari PKS.
Yang saya khawatirkan sebetulnya bukan PKS, tetapi partai lain ya.
Seperti misalnya Demokrat dan Nasdem.
Kenapa saya khawatir dengan Demokrat?
Ya, ada sejarah 2014-2019 ketika calon dari Demokrat tidak digandeng.
Partai Demokrat lebih baik istilahnya apa ya, gantung kopling gitu.
Nggak ke mana-mana gitu ya.
Itu sudah merupakan fakta politik ya. Dan.
Dan jangan lupa loh, 2014 itu sebetulnya ada Pak Hatta Rajasa.
Yang notabene adalah besannya Pak SBY begitu.
Besan pun notabene nggak didukung gitu.
Memang sih ada dukungan, tapi ya formalitas saja, tinggal satu hari kok.
Menurut saya itu sih nggak bisa dihitung sebagai dukungan resmi begitu.
Jadi saya melihat Demokrat itu sangat-sangat serius mencalonkan AHY sebagai calon wakilnya Pak Anies.
Dan kalau tidak digandeng sebagai wakil, saya melihat ini all or nothing gitu ya.
Karena sudah terbangun juga selain kotel efek, terbangun juga pola bahwa.
Siapa pun calon presiden dan wakil presiden yang kalah itu nanti paling tidak digaransi tempatnya di kabinet begitu.
Sehingga ya kalau misalnya AHY tidak maju sebagai calon wakil, itu tidak ada jaminan AHY akan masuk dalam kabinet.
Padahal itu adalah variabel yang kurang dari AHY pada hari ini.
Dia seorang ketua umum, penampilannya keren, tetapi orang kurang percaya karena pengalamannya kan sangat-sangat minim begitu ya.
Terutama di pemerintahan, dan hanya posisi menteri lah.
Yang akan menjamin bahwa AHY itu akan punya karir politik yang panjang ke depan ya sebagai politisi yang prospektif begitu.
Nah, kemudian soal Nasdem ya.
Nasdem ini kan dia sebetulnya serba salah ya secara branding begitu.
Dia kan partai nasionalis, sekarang mendukung calon yang brandingnya Islam.
Kemudian dia bagian dari pemerintahan, menterinya masih dalam kabinet.
Tetapi dia teriak-teriak atau bicara.
Berada dalam koalisi yang orientasinya adalah perubahan.
Memang bisa sih ditambahi perubahan dan kelanjutan.
Tapi kan itu kan retorika politik yang sangat sangat normatif begitu.
Jadi ya saya melihat Partai Nasdem ini sebetulnya masih berada dalam posisi serba salah sebetulnya.
Dan ya segala sesuatu masih bisa terjadi.
Dan oleh sebab itu ya saya sekali lagi saya nggak khawatir.

dan saya juga berpikir bahwa pks akan lebih konsisten
Bahkan elektabilitas Anies turun pun menurut saya akan tetap didukung oleh PKS.
Tetapi ingat sekali lagi bahwa kursi PKS jauh dari cukup untuk memastikan pencalonan seorang Anies Baswedan.
Dia butuh dua partai lagi untuk bisa mencalonkan seorang Anies Baswedan.
Dan di situlah justru titik lemahnya dari koalisi perubahan ini.
Karena dia ada tiga, maka kalau salah satu saja lari, maka koalisi ini akan bubar.
Jadi catatan.
Jadi yang ada.
Lihat kemungkinan yang akan balik badan Partai Nasdem dan Demokrat begitu dari koalisi perubahan ini.
Dua-duanya sama-sama mungkin, karena tadi Anda dengarkan uraian saya sama-sama panjangnya.
Demokrat punya sejarah untuk gantung kopling kalau tidak ada tokohnya.
Bahkan besan seorang SBY pun juga nggak didukung begitu.
Apalagi kalau misalnya tidak ada hubungan sama sekali dengan hubungan keluarga sama sekali dengan keluarga Pak SBY.
nah nasdem itu
Pada posisi yang serba salah.
Dan menurut saya sebetulnya pada hari ini kan tanda tanda apa namanya zigzag zigzag itu kan sudah terjadi di Partai Nasdem.
Bagaimana mungkin misalnya sudah mencalonkan Anies, lalu kemudian sudah ada PKS, sudah ada Demokrat, sudah lengkap partainya.
Tapi kemudian ya wakil ketua umum berkunjung atau main, ya main mata lah istilahnya dengan Gerindra dan dengan PKB begitu.
Lalu kemudian besoknya Pak Surya Paloh masih ketemu dengan Pak Jokowi begitu.
Yang antitesanya Anies Baswedan begitu.
Kemudian habis itu besoknya ketemu dengan Partai Golkar.
Lalu bilang ya Golkar prioritas karena saya 40 tahun di sini.
Jadi bagaimana Anda yakin bahwa Nasdem ini akan berada dalam jalur kereta api?
Menurut saya sih sekarang Nasdem sedang jalan pada jalur yang sangat sangat licin.
Bisa belok ke mana saja.
Belok kiri, belok kanan.
Sama lah, skeptis lah Bang Mohon maaf ya, saya bukan khawatir.
Bagi kami, Karena memang PKS-nya juga nggak punya pilihan yang lain kok. Ya, Yang paling cocok dengan dia. Ya, baik. Kami semua.
Tahan dulu Kang Pipin sebentar.
Ya, kami yakin apa segala, iya itu kan keyakinannya kami.
Ya, baik. Tahan dulu, Kang Pipin.
Suara saya.
Ya tadi yang disampaikan oleh Bang Kodari ya.
Bahwa misalnya ada calon mitra koalisi kami.
Misalnya bisa balik badan dan sebagainya.
Ya, semua itu berpotensi terjadi.
Tapi dari interaksi yang kami bangun ya.
Secara kita punya kedaulatan di masing masing partai.
Untuk menentukan nasib kita.
Dalam penentuan siapa capres cawapres.
Kami harus sampaikan bahwa ketika kita deklarasi ya.
Ketika Nasdem deklarasi.
Dan kemudian menyampaikan kepada publik.
Ini kan pertarungan kredibilitas.
Dan bagi partai politik.
Itu modal utama kami dalam bernegosiasi.
Modal utama kami dalam mendapatkan kepercayaan dari publik.
Nah, ini yang selalu dijaga oleh kami, oleh.
PKS. Ketika kita bisa membangun trust ya.
Bersama dengan capres kita.
Maka ini adalah salah satu modal.
Dasar dalam kita berkoalisi.
Jadi kita equal.
Kita saling sejajar.
Kemudian kita saling menghormati.
Dan kemudian saling komunikasi.
Jadi kalau ketika kita misalnya berkomunikasi.
Misalnya PKS kemarin berkomunikasi dengan Golkar.
Terus nanti kami juga akan berkomunikasi dengan partai lain.
Bukan berarti kita berpikir bahwa oh, ini kita harus loncat ke yang lain.
Jadi yang ingin kami bangun.
Ayo, siapa misalnya yang mau bergabung dengan koalisi ini?
Dari KIB ada yang mau berminat silahkan.
Dari misalnya kawan kami dari Gerindra silakan.
Dan yang lain.
jadi kami membuka ruang
Jadi kami membuka ruang.
Mengusung Pak Anies sebagai bakal calon presiden ke depan.
Kecuali PDIP yang sudah menutup pintu ya.
Kang Pipin. Memang kami lakukan.
Tetapi kami memperkuat.
Bagaimana soliditas internal kami di masing masing partai.
Dan kemudian soliditas dengan mitra koalisi kami.
Dan komunikasi itu selalu intens.
Ada grup WA yang kita buat ya di era saat ini.
Kemudian ada pertemuan-pertemuan.
Bagaimana membahas platform perjuangan ke depan.
Tapi kan ini ada harapan.
Masing-masing partai kan.
Ingin menyampaikan optimisme.
Ketika hari ini kami mendeklarasikan.
Menyampaikan hasil keputusan lembaga tertinggi partai.
Maka pantang untuk mundur.
Jadi kami ingin menyampaikan kepada seluruh rakyat Indonesia.
Terutama kepada semua pengurus PKS.
Mendukung Pak Anies Baswedan sebagai calon presiden di 2024.
Ini kan sudah Kang Pipin. kebijakan ini.
Hasil musyawarah ini.
Kita perkenalkan Pak Anies kepada seluruh rakyat Indonesia.
Bersama dengan PKS.
Bahwa kita ingin ada secercah harapan. Kang Pipin, ini kan sudah satu.
Mudah-mudahan nanti akan menjemput takdir terbaik 2024 nanti.
Pipin ini kan sudah satu nama.
PKS Anies Baswedan.
Nasional Demokrat juga Anies Baswedan.
Demokrat juga Anies Baswedan.
Apa yang ditunggu lagi oleh koalisi perubahan ini?
Ya, tinggal menunggu misalnya dari setelah ini.
Tentu kita akan membahas ya.

Kita menyiapkan piagam.
Atau MOU dari ketiga partai ini.
Untuk sama sama mengusung bersama.
Dan juga bagaimana menentukan siapa cawapres yang akan diusung.
Dan waktunya memang masih cukup lama ya.
Ada kurang lebih 1 tahun sampai 2024 nanti.
Dan tentu ini juga sedang kita bahas.
Bagaimana supaya visi, misi, program juga kita pertimbangkan, kita diskusikan.

Masalah waktu ini adalah bagian dari strategi.
Tentu juga kita akan melihat bagaimana dinamika kawan kawan kami dari partai yang lain ya.
Dan kami memandang bahwa politik ini dinamis.
Dan tentu kita akan menentukan siapa cawapres kita dengan melihat dari sisi tadi.
Elektabilitasnya, ya, chemistry dan lain sebagainya. Ya.
Terakhir ke Bang Kodari.
Waktu dan strategi adalah bagian.
Dan tentu sekali lagi kami tidak mau lagi terulang bahwa tiba-tiba di ujung mau daftaran kita tentukan siapa capres.
Itu masa lalu.
Dan masa depan ada di tangan kita.
Dan PKS, Nasdem, dan Demokrat sudah mendeklarasikan Pak
tinggal kita tunggu bagian dari strategi
Baik, terima kasih Kang Pipin.
Saya berikan kesempatan kepada Bang Kodari singkat saja.
Terakhir, Anda akan melihatnya seperti apa ini?
Apakah akan secepatnya koalisi perubahan ini mengumumkan Anies Baswedan sebagai calon presiden mereka?
Ya, saya nggak terlalu dalam tanda kutip peduli ya dideklarasikan bareng atau tidak ya.
Karena kalaupun dideklarasikan bareng kan dinamikanya masih sangat-sangat panjang ya.
Tadi 8 bulan.
Saya akan mengaminkan keyakinan Kang Pipin kalau kursi PKS itu 115 atau 120 kursi ya.
Sudah langsung memenuhi persyaratan.
Ini kan kursinya 50 begitu.
Jadi keyakinan itu boleh menjadi milik Kang Pipin, tapi kepastiannya nggak ada di sana.
Kepastiannya tergantung dengan partai-partai yang lain ya.
Saya yakin, saya percaya dengan konsistensi dari PKS.
Tapi partai yang lain saya wallahualam bisawab ya.
Dan jangan lupa bahwa politik itu seperti sepak bola.
Sisa 5 menit, sisa 1 menit, bahkan injury time itu masih bisa berubah.
Pak Prabowo itu sangat sangat serius mau maju calon presiden.
Dan sudah punya wakil ya.
Awalnya wakilnya ingin Mbak Puan, tapi tidak dikasih Ibu Mega.
Akhirnya Pak Prabowo menggandeng Pak Sutisno Bahir dari PAN.
Karena itu menggandeng P3, Pak Surya Dharma Ali.
Sudah sepakatan juga.
Tetapi kan kemudian last minute tiba-tiba P3-nya mundur gitu.
Jadi menurut saya 2024 ini ya mengingatkan saya pada Pak Prabowo tahun 2009 yang lalu.
Ya, awalnya memenuhi persyaratan, tapi begitu P3 tidak jadi bergabung.
Maka kemudian koalisi itu bubar.
Dan akhirnya Pak Prabowo terpaksa menerima menjadi calon wakil presidennya Ibu Megawati.
Nah, kalau 2024 ini nanti skenario nya kejadian kayak 2009, nah ini.
Saya menarik pertanyaannya.
Anies Baswedan akan jadi calon wakil presidennya siapa.
Gitu. Itu menurut saya bisa terjadi ke depan.
Baik, baik. Baik, terima kasih.
Saya sebagai penutup saya ingin pantun Mas Taufik.
Boleh, silakan. Singkat saja.
Yang tadi disampaikan oleh Pak Presiden.
Pergi berjalan ke Tanjung Pinang.
Berhenti sebentar memakan duren. 2024.

Anies Baswedan ini.
Insya Allah menjadi presiden. Amin.
Baik, baik. Terima kasih sekali lagi.
Terima kasih atas diskusinya malam hari ini.
Juru bicara PKS Kang Pipin Sopian dan Muhammad Kodari.
Direktur Eksekutif Indo Barometer.
Selamat malam dan salam sehat selalu.
Terima kasih. Assalamualaikum.